Dan untuk mengetahui pantauan hilal di Indonesia Timur, tepatnya di Sorong, Papua Barat Daya,
Sudah ada jurnalis Transmedia Jersey Allen.
Selamat sore, Jersey. Hingga sore ini seperti apa hasil pantauan hilal di tempat Anda melaporkan?
Wartawan hilal dari rooftop atau lantai paling atas dari Hotel Koikiru Sorong.
Awalnya sekitar 1 jam atau 2 jam tadi sebelum waktu pemantauan cuaca cerah.
Namun di sore ini, jelang waktu pemantauan, terlihat di kaki Cakrawala sedikit berawan.
Sampai sekarang tim dari BMKG dan juga Kementerian Agama masih terus memantau.
There were.
Karena kondisi cuaca sudah mulai berubah sore, hujan dan panas.
Oke, bagaimana umat Muslim Papua menyambut datangnya bulan Ramadan?
Apakah ada persiapan khusus di Papua sana?
Aktivitas kebanyakan warga Kota Sorong adalah tumpah ruah di pasar-pasar.
Baik itu modern maupun tradisional, untuk membeli kebutuhan mereka dalam.
Puasa yang akan dilakukan sebentar malam atau sahur pertamanya akan dilakukan besok itu. Dari
Untuk sementara kondisi semua warga tetap tenang menunggu hasil sidang isbat.
Yang masih dilaksanakan di atas Kota Waigeo.
Oke, terima kasih jurnalis Transmedia Jersey Allen atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.